Jalan raya yang biasanya dipenuhi mobil pribadi atau bus sekolah kini tergantikan tank militer.
Pemandangan ini tak pernah terlintas di benak Silvianti Julia.
Seorang pelajar di Turki yang sedang mengunjungi temannya di Kiev, Ukraina saat perang pecah.
Sebagai turis, Silvi berpikir ia harus langsung menghubungi KBRI Kiev untuk meminta perlindungan.
Beruntung, perlindungan berupa safe house dan makanan ia dapatkan segera bersama puluhan warga negara Indonesia lainnya.
Sebenarnya sepanjang jalan sih Mbak, kita kan khawatir ya akan ada seperti apanya, kita tidak ada yang tahu seperti itu kan.
Waktu ketika lagi macet itu ada apa namanya Mbak? Mobil mobil army gitu, kayak mobil military gitu sepanjang jalan.
Nah, itu juga cukup bikin takut, tapi kita cuman bisa berdoa doang di bis seperti itu.
Saling menguatkan dan memberi semangat adalah kunci Sylvie dan puluhan warga Indonesia.
Menjalani 12 jam perjalanan darat dari Kiev menuju ke Moldova, perbatasan antara Ukraina dan Rumania.
Jadi kita kayak punya makan siang seperti itu, dan untuk anak kecil itu boleh ngambil sosis dua misalnya seperti itu.
Tapi untuk kita-kita seperti kita ini hanya diperbolehkan ambil sosis satu karena anak kecil kan, karena kita lebih bisa menahan lapar seperti itu ya, Mbak.
Kita hanya satu kali berhenti untuk ke toilet seperti itu, dan itu bukan toilet juga Mbak, kayak bukan check in points di pom bensin seperti itu.
Itu kayak seperti lapangan.
Saja seperti itu.
Rasa tegang juga turut dirasakan Dimas, seorang warga negara Indonesia yang juga telah kembali ke tanah air.
Niatnya ke Kiev untuk melakukan perjalanan bisnis berubah menjadi perjalanan menyelamatkan diri.
Cemas tiada habis juga dirasakannya ketika rencana evakuasi pun terus berubah-ubah karena situasi kota Kiev yang tak menentu.
Pokoknya kita positif aja lah.
Sama temen-temen yang lain, ngilangin stres.
Karena kalau kadang-kadang bengong sepi gitu, tambah kepikiran kan.
Meskipun sudah sampai ke tanah air, rasa cemas itu tak serta-merta hilang.
Dimas masih terngiang dentuman dan suara senjata di kota Kiev.
Iya, emang agak bikin trauma sih.
Ada suara keras aja dikit agak noleh.
Kata gitu doang.
Oh iya, udah kita ya aku yakin sih.
Kita sudah kembali Indonesia, kita datang berangsur-angsur akan hilanglah trauma itu.
Menurut Sylvie dan Dimas, suara senjata dan dentuman yang kerap mereka dengar selama seminggu di Ukraina masih terbayang sampai saat ini.
Mereka berharap pertempuran sengit segera usai agar tak berdampak semakin luas kepada masyarakat sipil seperti mereka.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.